Dalam rekaman CCTV di Jalan BB1 Cipinang Muara, Jakarta Timur pada Senin siang,
Tampak seorang pria berdiri di pinggir jalan sambil memantau situasi sekitar.
Walau kondisi jalan cukup ramai,
Ia nekat mencuri sepeda motor yang diparkir di depan gerbang rumah.
Pencurian mudah dilakukan karena sang pemilik tidak mencabut kunci kontak motor.
Motor yang baru dicicil 2 bulan itu pun raib seketika.
Awalnya masih ada saya longok. Awalnya masih ada.
Dan habis itu saya pas keluar udah pakai helm, saya mau keluar, saya mau jalan.
Ternyata motor udah nggak ada.
Udah nggak ada. Iya. Itu berapa menit abang ngambil helm?
Ngambil helm sekitar 5 menitan kok, Bang.
Kasus pencurian ini telah dilaporkan ke Markas Polsek Jatinegara, Jakarta Timur.